Full. Usai memperoleh kemenangan 1-0 saat melawan Suriah pada Sabtu malam waktu Uzbekistan.
Timnas Indonesia tiba di Fergana untuk melakoni laga selanjutnya melawan tuan rumah Uzbekistan.
Dalam lanjutan Piala Asia Under 20 2023. Pelatih timnas Shin Tae-yong pun mengatakan Uzbekistan
Merupakan lawan tersulit yang ada di dalam grup A. Uzbekistan dinilai memiliki pemain dengan kualitas.
Yang mumpuni. Dirinya pun memohon dukungan penuh dari supporter agar timnas U20 bisa mendapatkan.
Hasil yang maksimal. Sementara itu, manajer Timnas U20 Sumardji membangkitkan semangat pemain di
Sela-sela latihan, Sumardji mengingatkan agar Muhammad Ferarri dan kawan-kawan menampilkan
Kemampuan terbaiknya seperti saat menghadapi Suriah. Saya yakin dan percaya kepada kalian.
Semuanya, kita satu ikatan tim ini sama-sama berjuang.
Bekerja keras, mewujudkan impian, mewujudkan keinginan, mewujudkan cita-cita, dan mewujudkan.
Apa yang menjadi keinginan seluruh warga kita yang ada di negara kita? Apa itu? Kemenangan. Betul tidak?
Betul. Sumardji pun menambahkan para pemain di skuad timnas dipastikan akan mendapatkan bonus jika
Mereka berhasil meraih kemenangan melawan Uzbekistan nanti. Para pemain pun mengakui faktor
stamina menjadi kelemahan saat menghadapi suriah mereka dan kemudian menangani kemenangan di timnas u dua puluh dan menangani kemenangan di negara kita

Laga selanjutnya. Setelah tiba di sini kita latihan recovery buat pemulihan otot-otot sama stamina.
Kita sedikit mengembalikan stamina buat menghadapi Uzbek besok. Oke, harapan kamu di Uzbek nanti seperti apa nih?
Sebagai tuan rumah kita sebagai lawan di Fergana ini. Kita harap sih kita menang lawan Uzbek biar kita bisa berpeluang untuk lolos.
Saat ini, Timnas Indonesia U20 berada di peringkat 3 klasemen sementara setelah menang melawan
Suriah dan kalah melawan Irak. Tim Garuda Muda pun kini membawa misi wajib menang pada
Selasa malam nanti melawan Uzbekistan agar bisa lolos ke fase selanjutnya.